Ya, ada di mana?
Kamar kok berantakan?
Ya, saya kesiangan.
Emangnya kenapa?
Mana, Mas? Mas.
Kalau kamu mau selamat.
Turuti saja perintahku.
Buang mayat itu di tempat yang aman.
buang dia kamu
mudah ya ini
Kejadian pembunuhan itu. Betul.
Yang jelas kalau kamu bicara.
Kami sedang mengembara, Pak. Mengembara?
Maaf, sebelumnya kan kami sudah menjelaskannya.
Bener, Pak, kita kagak bohong.
Percuma dah, jawabannya pasti itu lagi, itu lagi.
Lapor, Pak, istri korban sudah datang.
Teddy, ada orang yang mengenali kamu.
Sebaiknya kamu pergi keluar kota.
Aku khawatir polisi akan menemukan jejak kamu.
Ted, sebaiknya kamu menghilang dulu.
Keluar kota ke mana kek?
Tidak, Ke mana pun aku pergi,
Polisi pasti akan selalu menemukan.
Aku kalau masalah ini bisa terungkap.
Kita harus menyingkirkan mertuamu ini.
Aku kan udah bilang, aku tidak mau ada pembunuhan lagi.
Kamu ngerti gak sih?
Kita tidak harus membunuh.
Terus bagaimana dong?
Kita bawa aja keluar kota.
Enggak.
Bripka Taufik ada di mana?
Siap, Dan. Ada di mobil, Dan.
Udahlah sayang, jangan panik.
Gak panik bagaimana? Ya panik dong.
Bagaimana kalau polisi mencurigai aku?
Apa yang harus aku katakan sama polisi, Ted?
Seharusnya mayat ibu tuh kita bawa dan kita sembunyikan.
Tenang, sayang. Sebenarnya banyak alasan yang bisa kamu katakan pada polisi itu.
Bilang aja kalau.
Kita lihat apa yang sedang terjadi.
Sekarang kita masuk ke ruangan itu.
Kita gunakan ilmu Meraga Sukma, ya.
Ya itu kan melanggar hukum.
Nanti dimarahin Kiai Mukni lo.
Tidak apa-apa, Sani.
Asal perbuatan itu demi kebaikan. Yuk, yuk. Ayo bareng ya.
Waktu itu ibu mertua saya pamit, Pak.
Katanya dia mau ketemu dengan keluarganya.
Terus saya bilang jangan dulu, Bu.
Tapi ibunya terus maksa, Pak.
Seharusnya ibu mengantar mertua ibu.
Apakah Ibu Ria punya masalah dengan ibu mertua?
Kami berdua baik-baik saja.
Kami tidak ada masalah.
Lebih baik Ibu berterus terang saja.
Kemarin Pak Andi meninggal dengan cara yang tidak wajar.
Sekarang, ibu Pak Andi yang meninggal dengan cara yang mengenaskan.
Apa itu kebetulan?
Terus terang saja.
Kami mencurigai ibu di balik ini semua.
Tapi bukan saya, Pak, yang melakukan.
Saya tidak tahu apa-apa, Pak. Percaya saya, Pak.
Pak Nasar, bawa mayat si korban ke rumah sakit untuk segera diotopsi.
Selamat malam, Pak.
Kami menemukan mayat di pinggir jalan.
Ya, bagaimana dengan identitasnya?
Identitasnya tidak ditemukan, Pak.
Namun ciri-cirinya perempuan berambut pendek, berkulit putih, umurnya kira-kira 30 tahun, Pak.
Oke, kalian lanjutkan penyelidikan.
Bu Ria, beri kami satu alasan agar kami bisa mempercayai pengakuan Ibu.
Dan satu hal lagi.
Mayat siapa yang dibuang di jurang di pinggir kali?
Sebetulnya ceritanya seperti ini, Pak. Ria! Mas Andi.
Kamu keluar, cepat keluar! Ria! Ria!
ria ria tunggu ria
Siapa yang akan bertanggung jawab anak dalam kandungan saya ini, Pak?
Pak, saya tidak mau melakukannya.
Bagaimanapun Bapak harus tanggung jawab, Pak.
Aku tidak akan tanggung jawab.
Kalau kamu tidak setuju, kamu keluar dari rumah ini. Kamu saya pecat, mengerti?
Kalau Bapak tidak mau bertanggung jawab.
Kamu mati! Tina! Tina! Apa-apaan Tina? Tina! Apa-apaan ini? Tina! Tina!
Ah!
Eh, jangan ikut campur kamu ya.
Gue gak mau lagi berurusan sama polisi.
Lu makanya jangan suka ikut campur.